Haji. Ya. Pak. Ya. Jangan.
Adek mana, Pina? Di dalam, Bu. Oh. Nih, susu buat adek. Pina, tolong bikinin susu ya, sayangnya, buat adek ya. Iya, Bu. Gajinya mana? Sabar ya, Mas. Aku masih capek. Capek, capek, enak aja capek. Mas ibu itu nggak ada capeknya, kerja baru ada capek. Wah.
Cuma ini? Iya, tadi aku beliin susu buat Pipi.
Duit segini cukup untuk apa?
Kerja di supermarket itu kan gajinya nggak banyak, Mas. Tapi kan seenggaknya aku bisa.
Bantu beliin susu buat Pipi. Mas sendiri kan belum kerja, Mas. Jangan kurang ajar. Gua ini suami lu. Selama
Ini gue kerja berat untuk bisa dapetin semuanya buat keluarga gue, termasuk rumah ini. Dan sekarang gue di
PHK. Ya lu dong bantuin gua. Ya, tapi cuma segitu yang aku bisa bantu, Mas.

Kamu inginkan. Dan setelah itu, kamu akan mendapatkan uang yang banyak.
Banget. Ram, Ram, dengar. Kamu tidak boleh melakukan hal seperti itu.
Intan adalah istri kamu yang kamu nikahi secara sah. Kamu tidak boleh berbuat sewenang-wenang sama dia.
Bahkan kamu seharusnya menjaga dan melindungi dia.
Intan adalah istri kamu. Dia adalah milik kamu. Dan kamu berhak.
Melakukan apa saja karena itu adalah hak kamu.
Dan kamu memiliki kekuasaan atas Intan.
Lakukan sekarang, atau kamu tidak pernah punya kesempatan lagi.
Tapi nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Besok Abang akan mengajar mencari uang dalam waktu yang cepat dan banyak banget.
Kenapa nggak Mas sendiri aja yang kerjain?
Ini adalah peringatan pertama dan terakhir.
Kalau besok lu coba melawan semua perintah.
Lo kena.
Mas, rumah siapa nih?
Udah, jangan banyak tanya. Kita bentar lagi dapat duit banyak.
Ya, lu tunggu di sini.
Tan, sini Tan. Ayo cepat, jangan sampai gua.
Gua tunggu di rumah dan lu jangan buat yang macem-macem. Ya.
Jangan banyak tanya.
Lu lakuin apa yang gue minta dan yang dia mau.
Kerja kok dibawa.
Harusnya marah sama kamu tadi.
Tapi ngeliat Ramli di bawah kamu, yang cantik, saya gimana sama dia?
Ibu, Keke kangen sama ibu.
Ibu lagi pergi cari uang, Pi.
Nanti kakak sedih.
Bawa si Pipi masuk kamar.
Wah, lu.
kalau kamu kemana
mas itu dia
Teganya Mas melakukan itu sama aku, Mas. Teganya-teganya gue nanya duit.
Mana masih tega.

Di mana? Hah? Dia nggak ngasih aku uang. Karena dia mau memperkosa aku, Mas. Lu ya. Lu udah disuruh nyari duit. Kok.
Ikut.
pak jangan pak
Lu harus menjalankan perintah gua. Kalau tidak, ini hukumannya.
Ya.
Kalau besok-besok lu nggak mau menjalankan perintah gue lagi.
Gua akan menyiksa lu lebih sadis lagi.
Ibu dikunciin pindah sama bapak.
Tina bawa Ade ke kamar ya.
Udah ngerasain kan siksaan gue.
Tapi itu belum seberapa.
Kalau lu nggak mau mengikuti perintah gue,
Gua akan mengurung lu di sini sampai mampu.